Dia ingin merebut kekuatan yang ada dalam tubuhmu, Jaka.
Aku akan menghabisinya.
Dan selamanya kamu akan aman dari genggamannya.
Kau hadapi Jaka Tingkir.
Jangan sampai dia ikut campur.
Kalawangsa. Jaga. Akhirnya kita bertemu. Apa tujuanmu ke sini?
Kenapa pasukan membuat kekacauan?
Bukankah kehadiranku sudah menjawab pertanyaanmu?
Marganu Kalijaga.
Kematianmu hari ini awal dari kehancuran Prabu.
Kesombonganmu akan menghancurkan dirimu sendiri.
Subhanallah.
jangan sampai dia tercampur
Mangsa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Terima kasih, sedulur.
Mari sama-sama kita hadapi Kala.
Terima kasih kamu.
Telah datang sendiri, Jafar.
Jadi aku tidak perlu repot.
Mencarimu. Hari ini aku
Akan membunuh dua wali sekaligus.
jangan sampai dia tercampur
terima kasih sedulur

Bismillahirrahmanirrahim.
Kuasa
Billahil.
Aku belum bisa mengalahkan kalian.
Haruskah kita mengejar Kalawangsa?
Tahan dulu sedulurku.
Untuk saat ini.
Kita belum sanggup mengalahkannya.
Lebih baik kita bersabar dulu.
Kamu benar, sedulurku.
Mari kita bicarakan soal ini.
Di tempat yang lebih aman.
Jadi selama ini.
Kisanak adalah guru dari Gentala.
Semua yang Nyisana katakan itu adalah kebohongan.
Apa yang harus kita lakukan, Guru?
Jangan diam saja Nisanak.
Teganya kau berbohong kepadaku.
Apa sebenarnya tujuanmu?
Dia ingin merebut kekuatan yang ada dalam tubuhmu, Jaka.
Aku akan menghabisinya.
Dan selamanya kamu akan aman dari genggamannya.
Meski kau gunakan kekuatan Marut.
Aku tidak bisa dikalahkan.
Buktikan kalau begitu.
Buatan.
Marut Suta tidak akan bertahan lama.
Aku akan mengulur waktu sebanyak mungkin.
Kau hadapi Jaka Tingkir.
Jangan sampai dia ikut campur.
Sampai kapan kamu bisa bertahan dengan kekuatan Marutsuta?
Kekuatan itu bisa perlahan merenggut jiwamu.
Hei!
Diam! Diam kamu!
Aku juga bingung tuh.
Lepaskan aku.
Aduh, aduh, aduh.
Nogowongo sudah muncul.
Aku sudah hampir pada batasnya.
Aku harus cepat-cepat menghabisinya.
Apa yang akan terjadi jika aku terpaksa menggunakan kekuatan ini, Guru?
Sang Marusuta akan mendampingimu bertarung, Gayatri.
Kekuatannya adalah sihir jiwa.
Setiap serangannya akan memakan jiwa yang ada.
Bila tersentuh.
Yang berjiwa akan membusuk.
Dan yang tidak berjiwa akan hancur.
Untuk membuat Marusuta tetap berada di sisimu.
Adalah dirimu sendiri.
Marusuta akan memakan jiwamu secara perlahan.
Atas bayaran kekuatan dahsyatmu.
Sedulur mengerti yang dimaksud Kalawangsa?
Membangun kerajaan. Aku juga tidak mengerti. Tapi
Yang jelas, dia sangat membenci Dewan Wali. Apa pun yang dimaksud.
Dengan membangun kerajaan itu adalah untuk.
Dia dendam.
itu adalah continue
Laki tua.
datang kakak baru

Aku
Aku

Yang menjadi pertanyaan, siapakah yang membangunkan Kalawangsa? Dan apa tujuannya membangunkan?